Ini buat para pengendara roda 2 terutama ya, kalau ban bocor itu PR, ngedorong, pegel.
Belum juga pasti akan terlambat. Aduh, ini sebel banget saya kena paku, jadi saya
Mau ambil dulu ke depan dan setelah ini saya akan ke komunitas Sabar Paku untuk nanya.
Ini kenapa banyak banget paku ya? Ini saya udah kena 2 kali dalam waktu sebulan.
Di Jakarta dan beberapa kota besar di Indonesia, ranjau paku di jalan raya adalah hal yang ditakuti.
Oleh para pengendara motor maupun mobil karena berpotensi membahayakan pengendara saat berkendara.
Ranjau paku diduga ditebarkan di jalan oleh oknum tak bertanggung jawab dengan tujuan agar
Ban mobil atau sepeda motor yang melintas tertusuk paku dan kempes. Dan
Sejak Agustus 2011, hadir komunitas sapu bersih Ranco Paku yang rutin membersihkan.
Jalanan Jakarta dari ranjau yang bertebaran. 35 anggota aktif di komunitas Saber Paku
Memiliki satu kesamaan sebelum memilih bergabung, yakni pernah menjadi korban ranjau paku.
Ini di sekitar wilayah Jalan Gatot Subroto, tempat saya beraktivitas sehari-hari, dan paku-pakunya tuh.
Banyak banget, sekelebat mata aja kelihatan. Tapi memang kalau di kendaraan nggak gitu kelihatan karena warnanya mirip dengan jalanan. Tapi kalau lagi jalan kaki nih,
Pokoknya kayak gini nih. Dan ini kalau kena ban langsung ya Bang ya? Ya.

Nggak ada ampun karena ada bolong tengahnya.
Gak ada ampun kata abangnya karena ada bolong tengahnya.
Dan ini saya sangat
Semua apa tetap bocor.
mau tubuh semua apa tetep goncor ini kita lihat ya

Paku yang seperti untuk bangunan.
Tapi ya paku-paku yang memang dirancang.
Dalam tanda kutip untuk bikin
Nggak ada ampun ya? Nggak ada.
Ampun pokoknya. Kata abangnya nggak ada ampun.
Aktivitas menyisir jalan dari paku jalanan.
Terbagi menjadi dua.
Pertama, menyapu secara perseorangan setiap pulang.
Dan pergi kerja masing-masing anggota.
Kedua adalah menyapu jalan.
Secara berkelompok dua kali dalam sebulan.
kedua adalah menyapu jalan
secara berkelompok dua kali dalam sebulan
Pembagian tugas dilakukan ketika menyapu jalan secara berkelompok.
Dua orang bertugas mengatur lalu lintas dan
Anggota lain menyisir paku di jalanan.
Penyebaran paku di jalan mencapai puncaknya.
Pada 2011 sampai 2016 kemarin.
Tim Saber Paku masih secara simultan.
Memberantas titik-titik yang
Masih ditemui ranjau paku.
Alat utama untuk mengambil paku dari jalanan.
Kalau awalnya magnet dengan tongkat,
Tapi sekarang telah dimodifikasi menjadi
Panjang seperti ini agar memudahkan.
Dan mempercepat pengambilan paku.
Yang cukup menyulitkan,
Ketika harus membersihkan paku di jalur cepat.
Tim harus bekerja juga dengan cepat.
Untuk menghindari potensi kecelakaan.
Tahun sudah.
Relawan Saber Paku mengambil lebih.
Dari 5 ton paku berbagai jenis.
Beberapa kali tim SAR Berpaku.
Bekerja sama dengan kepolisian.
Berhasil menciduk orang yang terbukti.
Menjadi pelaku penebar paku jalanan.

Itu kami pernah.
Menangkap oknum penyebaran sembako.
Di daerah Cemara.
Inisialnya itu AA.
Dan kita proses.
Ada barang bukti, ada korban.
Ada saksi.
Diproses di pengadilan kena.
Tahun.
Menurut penuturan tim Sabar Paku,
Salah satu lokasi yang rawan ranjau paku.
Berada di sepanjang Jalan Slipi Palmerah.
Jakarta Barat sampai kawasan
Tugu Pancoran, Jakarta Selatan.
Kemudian ada juga kawasan Kalimalang.
Bekasi Selatan dan juga sepanjang
Jalan Daan Mogot menuju Tangerang, Banten.
Atas dedikasi dan
Mereka mendapat apresiasi dari
Berupa penghargaan dari Kapolda Metro Jaya.
Dan menjadi mitra Polri pada tahun 2019.
Meski membantu bagi para pengendara.
Motor dan mobil, kehadiran mereka.
Tak disukai oknum masyarakat.
Yang dirugikan oleh kehadiran mereka.
Ada yang tabrak.
Ada yang motornya dirusak, jok.
Disobek, karburator dipatah.
Spionnya dipatahin juga pernah.
Kita dilempar, kita diancam.
Sudah nggak. Sampai ada SMS.
Kalau kalian masih menyapu ranjau paku.
Kami akan kami bunuh. Gitu kan.
Ada, kita laporkan juga ke kepolisian juga.
Menjadi momok bagi mereka yang setiap
Hari mengais rupiah di jalan-jalan rawan.
Ranco Pago seperti para
Familiar dengan paku ini nggak, Bang?
Pernah kena nggak, Bang?
Itu pernah dua kali.
Di daerah MT Haryono.
Ban saya kan kebetulan pakai tubeless.
Itu kan pakai cairan.
Jadi nggak langsung kempes.
Nutup sendiri, cuma dia.
Jadi pengeluaran biaya.
Buat nublas satu kali tublas kan 18.000.
Kurang lebih 100 ribu.
Ban dalam atau ban luar?
Ban dalam merek Cina.
Oh, buatan luar ya?
Iya, kebetulan kalau memang kita beli di toko.
Itu kisaran 30 lah paling mahal.
Mereka patok kisaran 100.
Untuk ban satu? Iya, ban dalam.
Itu di mana Bang kejadiannya?
Itu di nggak jauh dari Bulog.
Sejumlah tukang tambal ban di jalur rawan.
Memang tak memungkiri.
Ada oknum tukang tambal.
Ya emang udah kenyataannya begitu, mau diapain?
Kenyataannya gimana tuh?
Emang banyak ranjau kan.
Ya, cuman kan kalau mau inian kan ya tinggal.
Gampang sih yang punya motor kalau pengen tahu itu mah.
Tinggal lihat aja ngantri tiap hari siapa.
Itu yang dicurigai.
Ya nggak mungkin orang lain kan.
Menurut saya sih apa ya, kurang bagus lah.
Cari nafkah itu harusnya yang halal.
Tim Saber Paku memberi tips bagi para pengendara.
Agar bisa terhindar dari ranjau paku ini.
Pertama, gunakan ban tubeless.
Lalu tambahkan cairan.
Anti ranjau paku.
Kurangi kecepatan berkendara.
Dan juga pahami titik rawan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto.